Kita akan berjuang melewati rintangan.
Kita pasti bisa menghadapinya.
Apa pun yang terjadi.
Sepertinya Kang Koswara takut istrinya cemburu sama bu dokter ya.
Bahagia benar ya kum ya kalau punya istri empat ya.
Indah bener hidup eh.
Kalau misalnya udah punya keempatnya.
Saya teh meh tobat.
Mau jadi suami yang setia, yang bener, yang sayang sama empat-empatnya.
Cinta sama empat-empatnya.
Kamu dengar tidak, Doi, apa yang dikatakan sama Aceng?
Menurut pendapat kamu gimana?
Sebentar teman-teman, sebentar teman-teman.
Jangan tertawa dulu.
Justru yang gelo bisa jadi kenyataan.
Ya kalau cucu buat jaga-jaga aja.
Kalau salah satu ada yang nolak.
Kalau dari salah satu mereka setiap bulan ngirim 2 juta.
Berarti 8 juta.
Tiap bulan, kum. Doi, 8 juta.
Itu kipas-kipas duit tuh depan Dadang.
Dang, haredang nya, Dang.
Dang, duit dang.
Satunya 4 juta ya seorang.
Mau jadi apa coba Ciraos ini?
Saya ngeliat kembali Sobri yang dulu.
Sebentar, Kang Bos.
Assalamualaikum, Dede cantik.
Emak mau nikah sama Pak Ustadz.
dede udah putus asa
iya kenal kade nyeru
Bapak mau nikah sama Maeros.
Mereka sudah nemuin jalan.
Untuk misahin saya sama Dede.
Kalau kita teh bakal berhasil.
Emak sama Pak Ustadz Kemet teh.
Udah sama-sama gak suka, A.
Kalau kita bersama.
Sama bapak harus punya alasan.
Kenapa mereka nggak setuju.
Kalau emang masa lalu.
Itu bukan suatu alasan.
Kalau emak sama bapak nggak setuju.
Biaya nikahnya teh dari mana, A?
Asobri akan cari jalan.
Kita akan berjuang melewati rintangan.
Kita pasti bisa menghadapinya.
Apa pun yang terjadi.
Sobri akan melamar Dedeh.
sobri sama dede akan kawin lari
Sobri sama Dede akan kawin lari.
kita akan berjuang
kita akan berjuang
kita akan berjuang
kita akan berjuang
kita akan berjuang
Sore juga belum udah mau nitip anak.
Pemilihan ketua RT-nya kan.
Selepas sholat Isya.
Assalamualaikum.
Cucu teh punya kabar baru.
Mak Eros sama Pak Ustadz Kemet mau nikah.
Cucu kan belum selesai ngomong.
Eros mau nikah sama Pak Kemet.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Febri satu kelompok belajar sama Claudia.
Gak usah takut atukum.
Kamu kan gak ikut belajar.
Kamu tahu sendiri kan kalau dia kayak apa.
Iya sih, saya tahu.
Bukan mukanya, Doi, kelakuan, kelakuan anaknya.
Emang kelakuannya kayak apa tuh, Ceng?
Anaknya itu tidak mau sekolah, Doi.
Pikirannya itu pengen saja berangkat keluar untuk bekerja.
Saya takut Pebri dipengaruhin sama dia.
Udah kamu tenang aja lah, Kum.
Kan ada Bu Guru Yola yang ngawasin.
Ngawasin kalau dia pergi ke luar negeri.
Bu Guru Yola pasti tahu benar kenapa disatuin si Febri, Claudia, sama si Edward.